Buto hijau, buto kuning, buto biru. Hembuskan nafas kalian ke perut Sumarna.

Bagaimana mungkin? Tidak mungkin. Kamu sudah mati. Yang meninggal adalah ibuku dan
Aku adalah putrinya.
Pak, saya tidak tahu, Pak.
Kenapa mereka menculik saya?
Mereka melakukan hal ini.
Sama seperti halnya pada waktu mereka melakukan provokasi kepada masyarakat.
Agar mereka mengumpulkan tanda tangan supaya Sumarna menjadi lurah.
Nah, itu sebabnya Bapak dicap sebagai dukun santet.
Hah? Dukun santet?
Supaya simpati warga masyarakat kepada Bapak berkurang.
Yaudah. Sekarang kita ke sasaran berikutnya.
Sumarna, kau pikir kau dapat mengibuli aku? Hah?
Walaupun aku sudah tua bangka begini.
Tapi aku dapat membedakan.
Membedakan mana uang gepokan yang asli atau tidak asli.
Sekarang rasakan hukumanku ini.
Hijau, buto kuning, buto biru.
Kelihatannya Sumarna sedang dikerjain orang.
Kalau begitu saya akan ke sana. Siap.
Siapa perempuan ini?
Berani-beraninya menghalangi perbuatanku.
tidak ada yang bisa menghapusku
Hampir selesai.
Ramanita, sekarang waktunya kamu untuk mengucapkan selamat tinggal.
Istrimu benar, anakku.
Tinggalkan dia sekarang.
Kalau kau mencintai aku.
Aku tidak sanggup lagi tinggal di sini, Rama.
Di sini begitu gelap.
Kau tidak tahu dan kau tidak akan pernah tahu.
Kau tidak tahu bagaimana rasanya tinggal di tempat yang gelap.
Dan di antara makhluk mengerikan itu,
Cacing-cacing tanah yang dari waktu ke waktu terus menggerogoti jasad ayah dan ibuku.
Kini mereka menungguku.
Lihat, lihat aku, Rama.
Kini coba kau bayangkan tubuhku hancur perlahan dimakan oleh cacing-cacing tanah itu.
Dibutuhkan satu keberanian yang besar.
Untuk mengambil keputusan yang bertentangan dengan hati nurani.
Ramandita.
Kamu memang suami setia.
Tidak, aku tidak akan membiarkanmu tersiksa di tempat asalmu.
Nona, aku akan melindungi kamu.
Apa yang kau lakukan, Rama?
Cepat, cepat tarik kata-katamu.
Benar yang kau katakan, Rama?
Tenang kayak gue nih.
Biarin gua kerja.
Bagaimana dengan istrimu Magdalena?
Aku selalu mencintai dia.
Apa?
Ternyata dia masih belum bisa melupakan tragedi yang terjadi pada.
Yang paling penting, aku sekarang sudah ada di sisi.
Baiklah, Ramadita.
Jangan sakit aku.

Aku nggak apa-apa.
Sepertinya ada yang mengganggu pikiranku.
Aku hanya sengaja mempermainkan Empuk saja.
Siapa kalian?
kamu telah kembali
tidak salah saja
Susah aku untuk menjelaskannya.
Tolong katakan sejelas-jelasnya.
seperti caram hitam
Aku nggak peduli.
Aku nggak peduli siapa pun kamu.
Kamu tetap Ramanitaku.
Aku akan selalu mendampingimu.
Aku akan selalu di sisimu, sayang.
Ke tempat di mana kita hanya berdua saja.